Para gamer saling mengadu kekuatan robot mereka.
Dalam pertandingan robot sumo yang diikuti berbagai negara.
Pertandingan robot sumo ini merupakan salah satu pertandingan robot.
Yang digelar selama 2 hari di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Adu kekuatan dalam kompetisi robot sumo.
Yang digelar di Lembang pada Jumat siang.
Pertandingan sumo robot merupakan salah satu.
Dari beragam kompetisi dalam World Robot Game 2016.
Ajang ini diikuti peserta dari berbagai negara.
Ada dua kelas dalam pertandingan robot sumo.
Yakni kelas junior dengan bobot di bawah 3 kg.
Dan kelas senior dengan bobot robot 3 hingga 5 kg.
Robot pun wajib mempunyai dua kriteria.
Yakni RC atau robot dengan pengendali remote control.
Serta robot yang pergerakannya otomatis berdasar sensor.
Dalam pertandingan robot sumo,
Robot yang terjatuh dari arena.
Dan robot milik Muhammad berhasil menang.
Di putaran kedua pertandingan ini.
Warga Karawang ini telah mengeluarkan uang jutaan rupiah.
Untuk memodifikasi robot sumonya.
Para peserta yang memenangkan adu sumo.
Akan kembali diadu dengan para peserta lain.
Untuk menentukan pemenang.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat.